Ada tukang pijit, ada juga sonono kampung sebelah.
Lu gue sumpah lo, biar tengah jalan bocor lo.
Makanya Mi, Abah bilang kan kursinya jangan pulangin dulu.
Aduh, siapa tahu kita butuh nih.
Ya udah deh. Cepetan deh, pinjam sama si Rodi. Iya.
Aduh, punya laki.
Ada apa, Pak Haji?
Gua jadi deh apa pakai kursi rodanya ya.
Kalau perlu gue sewa deh, tinggal lu bilang berapa.
Gak perlu, Pak Haji.
Biar nanti aja sama.
Aduh, gua nggak bisa gratisan gitu, Roh.
Udah deh, berapa deh?
Kalau enggak, ya udah ayo.
Jangan, jangan, jangan.
Gue siap make kursi roda lu gratisan.
John, bantuin gue ya.
pinggang gua nih agak kesel lu dikit nih ya
Gue geli nih duduk bekasi.
Di kursi roda si Rodia.
Ntar gua ketularan lagi.
Ribu aja.
Wajah jangan ngomong gitu dong.
Nyai pan udah ikhlas ngasihnya.
Anak kecil sok-sokan lu ini.
Nasihatin gua lo, kasih ceramah gua lo.
Lo tau gak? Hukumnya dosa, tau gak?
Emang lo gak diajarin sama si Sulam?
Udah jangan marah marah mulu deh.
Eh, mana berat lagi badannya.
Lihat Joni, keberatan tuh.
Pokoknya cepetan nih pulangin nih kursi roda ya.
Jangan sampai di kuman nyebar di rumah gue.
Ya Allah, Umi.
Kok meringis gitu?
Umi lu tadi jatuh.
Kagak bisa jalan.
Terus Abah suruh ngangkat.
Pinggang abah juga sakit nih ya.
Ketiban dia adik-adik.
Ini terus kursi rodanya siapa?
Jangan pada basa-basi aja.
Turunin gue sekarang juga nih.
Gue udah kagak tahan nih kaki gue nih.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, yang abah juga nih, aduh.
Untung tadi ada Porodia ya, John.
Alhamdulillah gak apa-apa, Karum.
Nya bareng sama ibu-ibu yang olahraga pagi juga.
Udah bilangin ke umi kamu makasih ya.
Maaf udah ngerepotin.
Iya, Kak Rum.
Joni pamit dulu pulang ya.
Kakak cekikik baru dapat arisan lo.
Tadi ada cerita lucu deh, Bang.
Waktu Roh jalan-jalan sama Joni naik kursi roda.
Haji Maimunah tuh kayak nyumpahin Roh.
Terus gak lama gitu dia kesandung, keseleo.
Ya Roh tawarin aja kursi rodanya.
Roh, lu jangan girang begitu nape.
Itu kan orang lagi kena musibah.
Itu namanya lu menari di atas penderitaan orang lain.
Roh bukan ketawain penderitaannya, Bang.
Tapi Roh ketawain pas lo nolak minjemin kursi roda.
Tau-tau Haji Muhyiddin lari-lari.
Ya Roh kasih aja deh.
Iya, tapi lu jangan girang begitu.
Cuma Roh kadang gak habis pikir aja kelakuannya mereka.
Enggak, siapa mau mijit?
Ntar salah pijit bisa batal.
Gimana kabarnya si Epi yang di Arab?
Kayaknya dia nggak pernah pulang ya.
Di Bahrain, bukan di Arab.
Alhamdulillah kontraknya teh sekarang diperpanjang deui 10 tahun.
Katanya teh majikannya baik pisan.
Wah, enak si Evi itu.
Pulang balik umroh dong.
Bahrain jeung Arab teh lain negara atuh.
Kayak Jakarta sama Bandung.
Rada jauh juga ya.
Siapa yang mau dipijit ya, Mak?
Mak teh ke sini bukannya mau mijit siapa siapa.
Mata sekarang udah jarang terima panggilan mijit di rumah.
Kecuali teh pasiennya sendiri yang datang ke rumah.
Mak teh ke sini mau ngajak Nelan kerja sama.
Waduh, kayaknya mau kerja sama bisnis nih.
Bagus tuh mijit sama herbal.
Jadi kayak Mama Enok ame Anelan.
Ya, siapa tahu saja atuh.
Emak sama Nelan jodoh buat kerjasama soal obat herbal eta?
Udah, Roh, panggil, Roh.
Ya.
mak nanti mak
mak nanti mak
mak nanti mak
Cing, ada yang mau ngajakin bisnis.
Ya udah buruan sini.
Ini beresin ini dulu.
Mak dengar obat herbalnya Nelan teh.
Wah, hebat pisan euy.
Kumaha kalau emak sama Nelan teh kerjasama?
Kerja sama apa gimana maksudnya, Mak?
Eh, emak yang mijet, Nelan teh yang nyediain obat-obatannya.
Ayah sih mau-mau aja sama Enok.
Tapi kalau emang Mak Enok tuh butuh obatnya banyak.
Mendingan sekaligus aja Mak Enok jadi agen.
Ditawarin rezeki malah ngarahin ke yang lain.
Bukan begitu, Roh.
Ncing mah pengennya yang praktis aja.
Yang paling baik buat Mak Enok.
Siapa tahu begitu jadi member.
Eh, ari mak mah.
Mak teh maunya terima beres.
Nah, ulah khawatir ke emak mah.
Pasti dibayar cash sama emak. Ya.
Insya Allah ayah kagak bakal ngecewain Mak Enok deh.
Aduh, berapa?
Sebentar, sebentar. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, sakit, sakit, sakit. Iya, ini pelan-pelan, pelan-pelan. Aduh, aduh, aduh. Aduh.
Aduh, pegangin dong.
tepi kangen bu
Eh, udah sabar dulu.
Sabar.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Iya, udah.
Panggilin aja gue tukang pijit.
Tega-tega bener lo sama gue ya.
Nyiksa begini nih, aduh.
Di sini kagak ada tukang pijit.
Namanya Mak Nok.
Kemarin Mami Sobari aja.
Salah bantal dipijit sembuh.
Iya, gua tahu tuh.
Yang janda anaknya kerja di Arab tuh kan?
Janda cepet banget deh abang dah.
Ya udah, kita bawa Umi ke sana aja deh, Bang.
Udah, ntar Abah antar ke sana.
Cing, panggil ojek cepat.
Abah tukar baju dulu.
Aduh, aduh.

Silakan Umi, Abah, silakan duduk.
Silahkan duduk dulu.
Ah, belagu amat.
Pakai pembantu segala lagi.
Padahal dulu cuma tukang pijit keliling.
Sebelum anaknya kerja di Arab.
Tahu.
Abah dulu kan pengurus persepak bola di kampung ini.
Nah, kalau ada yang keseleo.
Abah bawa ke Mak Eno supaya diurut.
Perasaan dulu rumahnya.
Sekarang udah gede.
Deh.
terima kasih pak